Bendera Pusaka Merah Putih pertama kali dikibarkan pada Deklarasi Kemerdekaan Indonesia 17 Agustus 1945.
Di balik perjalanan penuh perjuangan dari para pahlawan,
Demi berkibarnya merah putih di tanah air, ternyata terdapat sejarah panjang.
Tentang kapan pertama kali bendera dwi warna digunakan di Nusantara.
Kita akan simak informasinya berikut ini.
Seringkali memenuhi stadion atau tempat-tempat pertandingan olahraga untuk mengobarkan semangat bangsa Indonesia. Sang Saka Merah Putih pertama kali dikibarkan pada saat Deklarasi Kemerdekaan Republik Indonesia 17 Agustus 19.
Bendera tersebut dibuat oleh Fatmawati, istri Presiden Soekarno pada tahun 19.
Sejak tahun 1969, bendera itu tidak pernah dikibarkan lagi dan saat ini disimpan di Istana Merdeka.
Sejak saat itu juga yang dikibarkan pada hari peringatan.
Peringatan kemerdekaan RI di istana adalah bendera duplikat yang terbuat dari sutra.
Bendera memang bukan cuma soal identitas bagi bangsa Indonesia.
Warna merah putih yang dipilih menjadi lambang negara tersebut ternyata punya filosofi dan nilai historis yang panjang.
Bahkan jauh sebelum Presiden Soekarno mengumumkan kemerdekaan Indonesia.
Warna merah putih bendera negara diambil dari warna kerajaan Majapahit.
Namun sejarah mencatat, tidak hanya Kerajaan Majapahit saja yang memakai bendera merah putih sebagai lambang kebesaran.
Sebelum Majapahit, Kerajaan Kediri telah memakai panji-panji merah putih. Dalam bentuk pertempuran di berbagai wilayah, ketika rakyat Indonesia.
Selain itu, bendera perang Sisingamangaraja ke-9 dari Tanah Batak pun memakai warna merah putih sebagai warna benderanya.
Pakar Sejarah Universitas Nasional Andi Ahdian menuturkan,
Presiden Soekarno sendiri menganggap warna merah sebagai keberanian dan putih berarti suci.
Kedua warna itu dianggap saling melengkapi dan menyempurnakan harapan untuk terbentuknya Indonesia.
Panji Dwi Warna kembali digaungkan pada pertengahan tahun 1920-an yang marak diusung dalam awal pergerakan nasional.
Sang Saka Merah Putih sengaja digunakan sebagai simbol anti kolonialisme dan perlawanan terhadap penjajah.
Selain itu, keutuhan sejarah merah putih yang mewakili filosofi keberanian dan kesucian.
Dijadikan ide dan konsep membentuk NKRI.
Sehingga Dwi Warna dinilai layak menjadi bendera nasional pada era perebutan kemerdekaan NKRI.
Kalau kita bisa lihat beberapa
Argumen semuanya berpijak pada masalah historis ya.
Jadi kalau mereka baca tentang bagaimana dalam kejayaan Majapahit.
Penggunaan merah dan putih sudah umum digunakan.
Beberapa kerajaan juga dia sudah umum.
Jadi suatu bendera yang memang penggunaannya sudah dianggap sudah mewakili sebagai sebuah sejarah panjang.
Sehingga dia warna tersebut layak menjadi sebuah bendera nasional.
Bendera pusaka terakhir dikibarkan di depan Istana Merdeka pada 17 Agustus 19.
Sejak saat itu, bendera pusaka tidak lagi dikibarkan dan diganti dengan duplikatnya.
Bendera Merah Putih.
Gagah dan jernih tampak warnamu.
Berkibarlah di langit yang biru.